Mantan Menko Perekonomian Hairul Tanjung Rabu sore menjadi pembicara dalam Simposium Nasional MPR tentang ekonomi Pancasila.
Yang dihadiri Ketua MPR dan tokoh nasional lainnya.
Hairul Tanjung menyatakan perekonomian nasional maju signifikan dalam 15 tahun terakhir.
Hal tersebut tercermin dari pertumbuhan ekonomi yang baik, kemudian angka kemiskinan serta pengangguran yang turun.
Chairul Tanjung yang merupakan pemilik CT Corp, di mana CNN Indonesia adalah salah satu anak perusahaannya, menyatakan.
Pertumbuhan ekonomi itu juga diikuti oleh semakin lebarnya kesenjangan antara si kaya dan si miskin.
Indikatornya adalah rasio Gini yang terus naik seiring pertumbuhan ekonomi.
Dan ini adalah salah satu masalah besar yang harus segera diselesaikan agar tidak menjadi bom waktu.
Menurut pria yang akrab disapa CT ini, kesenjangan ini terjadi karena masyarakat miskin tidak mendapatkan akses pendidikan dan kesehatan yang layak.
Hal itu berdampak pada kualitas sumber daya manusia yang sulit bersaing dan sulit keluar dari rantai kemiskinan.
Ekonomi Pancasila itu secara prinsip harus berdasar kepada pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Implementasinya ada pada Pancasilanya, tapi jiwanya ada pada pembukaannya.
Di mana? Di mana diminta kita untuk sebagai negara ini kita bersatu, berdaulat, menjaga tumpah darah Indonesia.
Dan rakyatnya harus mendapatkan keadilan.
Keadilan secara ekonomi, secara hukum, ya, dan keadilan yang merata bagi seluruh rakyat Indonesia.